Pagi belumlah usai, matahari baru saja memancar.
Namun, warga desa Cabenge, Kabupaten Soppeng, Sulawesi Selatan.
Sudah memulai aktivitas.
Mereka tak ingin tersalib matahari.
Berdagang dan bertani adalah mata pencaharian warga di sini.
Keberadaan Sungai Walanai ini pernah menjadikan Desa Cabenge.
Sebagai pusat niaga di kawasan pesisir Kabupaten Soppeng sejak abad ke-9.
Pesatnya perniagaan di desa yang pernah terkenal dengan tembakau ini.
Adalah cikal bakal kemunculan Kerajaan Lompengeng.
Yang dipimpin oleh Lamabatudu.
Sebagai raja pertama.

kerajaan lompengeng juga memegang teguh perdoman dan ajaran yang tertuang
Belanda dan sebagainya, dan termasuk adanya pergeseran.
Nilai sehingga banyak kerajaan-kerajaan ini tidak mampu.

Sebagai bagian dari tanah Bugis, Kerajaan Lompengeng juga memegang teguh pedoman dan ajaran yang tertuang dalam kitab Bugis kuno, Ilagaligo.

Orang Bugis percaya ruh nenek moyang harus diagungkan.
Cara mereka berkomunikasi dengan leluhur salah satunya melalui perantara benda pusaka yang lazim disebut arajang.
Dari keempat dari pusaka ini, itu memang masing-masing mempunyai kelebihan sebenarnya.
Dan itu waktu sama.
Kerajaan dulu. Itu adalah pendamping setia daripada raja-raja Lompengan dulu.
Dan konon kabarnya pusaka-pusaka ini kalau dibawa, nah itu misalnya dibawa berperang apa dan sebagainya.
Musuh kayaknya takut apa dan sebagainya kalau misalnya dibawa ini.
Jadi ada semacam harisma yang terkandung di dalam pusaka.
Arajang dapat berupa alat-alat pertanian atau senjata perang peninggalan sang raja.
Mereka meyakini arwah leluhur kerap mendiami Arajang.
Itulah sebabnya prosesi ritual pencucian pusaka Arajang digelar sebagai penghormatan kepada leluhur.
Pusaka ini karena dianggap diberikan dari langit sebagai tanda kepada tidak semua orang.
Jadi orang yang dikasih itu berarti orang pilihan.
Nah, kalau dia bisa merawat selama barang itu bisa masih ada utuh.
Dan bisa selamat ya, jaya.
Masyarakat yang tidak mendapatkan itu merasa orang ini orang pilihan.
Karena itu dipilih jadi apa ya, pimpinan atau apa.
Nah, benda atau pusaka ini dicandra sebagai perwujudan dari langit.
Tak sembarang orang bisa memimpin ritual ini.
Hanya seorang pendeta agama Bugis kuno atau lazim dikenal dengan sebutan bisu yang didapuk mengatur prosesi.
Alunan kendang mengiringi rapalan mantra sanjungan kepada Dewata.
Pujian yang terucap dari bibir bisu di hadapan altar suci.
Simbol hutan tempat Alekawa pertama kali turun dari langit.
Sang bisu takzim berdoa sambil sesekali menabur kemenyan, menjaga bara tetap menyala.
Seperti halnya tradisi kuno ini yang terus ia jaga agar bersarang di kalbu masyarakat Bugis.
Ammula' rajang, lompe.

Sesungguhnya, dalam kitab suci Bugis kuno Ila Galigo, tersebutlah Bisu adalah seorang yang suci.
Ia adalah satu dari lima gender yang dikenal dalam pitarah atau nenek moyang Bugis.
Bugis menggolongkan lima jenis manusia.
Yaitu pria, wanita, pria bertingkah wanita atau calabai, wanita bertingkah pria atau calalai, dan bisu.
Meski demikian, sebagian besar dari bisu merupakan golongan calabai.
Kecenderungan ini telah muncul sejak era awal kerajaan Lompeng.

bisu merupakan suatu parasit dunia yang memiliki kekecewaan dan kekuatan
Habis itu.
Calabai, walau tidak semua calabai itu adalah bisu.
Peran Bissu di tengah masyarakat merupakan motor daripada jalannya suatu upacara ritual di Tanah Bugis.
Jadi peranan di tengah masyarakat Bissu itu sangat dipentingkan oleh masyarakat.
Karena dia adalah penyambung lidah raja.
Dan.
Merupakan penasehat istana kerajaan.
Kenapa ada timbul pertanyaan, kenapa memakai misalnya waria, bukan misalnya orang biasa.
Karena itu sejak zaman dahulu pendamping setiap raja itu adalah ini waria, calabai ininya.
Calabai inilah yang misalnya tahu bahasanya itu ada namanya bahasa Boting Langi.
Yang tahu komunikasi dengan misalnya para mungkin leluhur.
Setiap calabai harus mencapai tingkat kesucian diri yang ditentukan oleh pemimpin bisu atau Puang Matoa.
Bukan perkara gampang menjadi bisu.
Ada jalan panjang.
Yang mesti dilalui.
Bahkan nyawa bisa jadi taruhannya.
Bissu itu harus ada beberapa bissu yang harus memberikan bahwa ini akan jadi bissu.
Jadi contohnya ada beberapa saraksana sewai calabai, saraksana sewai bisu.
Punnai paddissengeng malambung ri sesena appongenna.
dia mencari seorang lewatang yang menurutnya itu adalah tau mapa rentai
Narekko de'i gaga tau mapparentae. Kalau boleh dimaknai secara singkat apa?
Ya, maknanya secara singkat.
Mappunnai paddissengeng malamung ri sesena appongenna Ugie.
Jadi dia dikenal mempunyai ilmu tingkat tinggi di antara kehidupan dan adat istiadat orang Bugis.
Kalbu yang suci, jiwa yang bersih.
Menempatkan bisu menjadi insan mulia di kalangan kerajaan.
Sini satu kampung di Bone itu.
Masyarakat itu percaya kata bisu itu berasal dari kata.
Bugis.
Mabessi, bersih.
Jadi bisu adalah orang yang bersih, orang yang suci.
Nah, saya lebih percaya kata-kata ini.
Jadi bisu adalah orang yang suci.
Karena dia adalah perantara.
Dan dia bisa perantara antara dunia dan langit.
jadi itu adalah suci
jadi itu adalah suci
jadi itu adalah suci
Dalam ritual pencucian pusaka.
Ada tiga bisu yang memimpin.
Panati bertugas menjaga arajang.
Jenang, pengatur jalannya ritual.
Dan Sanro sebagai penasihat ritual.
Altar suci penyimbolan hutan adalah tempat pertama kali.
Turunnya Batara Guru dari langit ke Alekawa.
Saat turun dari langit, Batara Guru berlari tak tentu arah.
Karena tak mengerti.
Apa yang harus diperbuat?
Kepala kerbau disiapkan sebagai persembahan untuk Dewata Sewai.
Dalam doa Mak Dewata.
Kepala dipilih karena dianggap bagian paling mulia dari tubuh.
Dan sebagai bentuk pengorbanan dari bisu.
Makanya di Bissu itu ada prosesi Maggiri.
Magiri itu menusuk-nusukkan senjata tajam ke beberapa anggota tubuh.
Untuk membuktikan bahwa saya ini bisu.
Betul-betul mau berkorban kepada raja tercinta.
Darah, nyawa, sekalian tubuh ini untuk raja tercinta.
Jadi kami bukanlah Calabai yang seperti yang kita ketahui.
Bahwa Calaba itu seperti ini.
Kami adalah bisu, cala betung ke nalino.
Yang bisa mempertahankan kerajaan tercinta ini.
Seorang calabai ditunjuk menjadi penari Baku Panampang.
Untuk menolak bala selama ritual berlangsung.
Sejak Raja Luwu pertama, Saweri Gading.
Bisu mendapat tempat mulia di sisi raja.
Bisu yang pertama turun dari langit adalah Latimojong dan Lai Lai.
tidak ada masalah dengan bisu

jika anda menemukan bisu
Wai baluna Marinanga japa-japa.
Ada setidaknya 40 bisu dalam satu kerajaan.
Yang memiliki tugas berbeda.
Maksudnya.

Alet.
Bissu masing-masing punya tugas dan fungsi yang berbeda-beda.
Jadi ada yang tinggal di khusus di lingkungan istana, ada di bagian lapangan, dan ada di mana-mana.
Jadi mereka punya pimpinan yang bergelar Puan Toa, Wakil Pualolo, Konsumsi Jenang, dan lain sebagainya.
Jadi ada bisu, ada anak bisu, ada bisu patudang, mau jangka, core-core, dan lain sebagainya.
Jadi sebelum orang-orang mengenal organisasi Calabai ini, Bisudulu ini sudah terbentuk organisasi dengan tersendiri.
Dua falsafah hidup yang selalu dipegang Bisu adalah Belona Kalokue dan Ungana Panasai.
Seorang bisu harus seperti bunga kelapa yang melambangkan kesucian dan bunga nangka yang melambangkan kejujuran.
Rembulan di desa Cabenge perlahan memudar. Bisu tetap membisu dalam kehusuannya bersama jiwa yang suci.
Ada dorongan untuk mempertahankan ajaran Dewata yang tanpa mereka sadari menjadi kekuatan kelompok adat.
Nama yang disakral.
Insan Tanah Bugis. Sedang Sawerigading adalah raja pertama Luwu yang dipercaya sebagai.
Keturunan Sang.
Mengatur perilaku suku Bugis untuk menjadi insan yang mulia.
Suku Bugis itu punya falsafah, falsafah hidup untuk menjadi mulia dunia dan akhirat.
Menjadi melebih ya, mulia.
Ya, cita hidupnya itu adalah menjadi mulia.
Untuk dapat jadi mulia itu dilihat dalam tutur kata dan sikap.
Jadi kedo-kedo na ampena, bahasa Bugisnya.
Itu yang dijaga.
Salah satu petuah dalam Ira Galigo adalah Yasilompengi.
Yang bermakna persatuan dan gotong royong.
Bersemayam dalam kalbu sebagai jati diri rakyat Sawerigading ketika mencari kehidupan duniawi.
Tiap helai Lontara Ilagaligo juga mengandung nilai hidup yang menganalogikan empat penjuru mata angin.
Tak hanya menjadi pakem bagi masyarakat.
Bagi Besu, falsafah ini adalah warisan luhung yang harus dijalani.
Harus berkeliling ke empat penjuru itu, harus menguasai.
Ditambah lagi 3, 3 jadi hitungannya 7.
Jadi tujuh ini itu selama 7 hari 7 malam itu harus belajar dan belajar terus.
Ada tiga bagian dunia yang dipercaya oleh masyarakat Bugis.
Sebagaimana tergambar dalam setiap rumah adat Bugis.
Di sebuah rumah adat, mereka membagi tiga bagian rumah.
Bagian atas atau para mereka sebut sebagai boting langit.
Tempat para dewata berdiam di dunia atas.
Bagian tengah atau Alekawa adalah dunia manusia.
Sedang burik liu atau bagian bawah.
Adalah tempat hewan.
Depan.

Orang Bugis mencandra strata berdasarkan itu.
Berdasarkan pencapaian ke spiritual itu, dia dicandra jadi lima.
Jadi mulai tahu-tahu.
Tahu itu manusia.
Tahu-tahu adalah seperti nisan.
Nisan. Jadi orang mati.
Tahu ini sudah manusia.
Tapi belum bisa mandiri, bayi.
Jadi masih diwakili oleh ibunya, jadi Alena.
Terus tau tongang tengah.
Nah, kalau tahu-tahu ini.
Dia sudah bisa mandiri.
Dia sudah mandiri ya.
Tidak tergantung lagi.
Tapi yang di atasnya tau tonget-tongeng.
Tongong-tongong kalau bukan untuk dirinya saja, dia sudah bisa mengabdi kepada masyarakat, negara, agama.
I Togotoga.
Ini minimal ini yang diburu.
Yang lebih tingkat yang lebih atas adalah tau betu.
Ini para matoa, para bisu atau betu, sandro. Ini yang ya di atas ini. Apa-apa deh, kumaye. Dalam barade, walenrenge batara ibangna. Kuru mai taddampeng ya tamanamu puang ibangna. Marimenge japa-japa pole lona allae iwangunna. Hidup bagi pendeta agama Bugis kuno adalah untuk mencari restu Tuhan yang tunggal. Bisu adalah kaum petapa yang bertugas.
Menjaga ajaran Ilagaligo. Bagi Bisu, keseimbangan hidup dan saling tolong-menolong sesama manusia mesti terpatri dalam hati masyarakat Bugis.
Suara bisu menggema di jalan sunyi.
Ia menjadi contoh keluhuran nenek moyang Bugis yang tak pernah hilang.
Meski telah ratusan tahun terlewati, jutaan kali matahari terbit dan terbenam.